Setelah 18 tahun hilang tanpa jejak, Parinah, seorang TKW asal Banyumas, Jawa Tengah, akhirnya pulang.
Parina kembali setelah diselamatkan KBRI London awal bulan ini.
Selain putus kontak dengan keluarganya selama 18 tahun, Parinah mengaku tidak pernah digaji.
Kedatangan Parinah disambut haru keluarganya di Desa Nusawungu, Cilacap.
Parsin, putri kedua Parinah, seakan tak mau lepas memeluk sang ibu yang sudah 18 tahun tak dijumpainya.
Kamis pagi, Parinah diantar petugas BNP2 TKI Serang, Banten ke rumah salah satu anaknya, Sunarti.
Parinah bisa kembali setelah awal April lalu ditemukan petugas KBRI di Brighton, Inggris.
Ia diduga jadi korban perbudakan.

Dari awalnya bekerja di Arab Saudi, Parinah diboyong majikannya ke Inggris.
Selama belasan tahun pula, meski mengaku tak pernah diperlakukan buruk, Parinah mengaku tak pernah digaji.
Ia juga tak diberi kesempatan pulang ke Indonesia.
Selama 18 tahun, Parinah hanya sempat dua kali berkirim surat ke keluarganya di Banyumas.
Gitu ya. Terus terakhir kirim surat itu apa muncul mau kirim surat itu gimana?
Awalnya? Ya, awalnya rasanya udah nggak tahan, udah kepengen ketemu keluarga.
Nggak tahan di London itu.
Keluarga sendiri mengaku senang dengan kepulangan Parinah.
Usaha mereka selama belasan tahun untuk menemukan jejak sang ibu akhirnya membuahkan hasil.
Setelah ketemu ibu selama
Ya, senang sekali.
Padahal Mbak waktu ditinggal ibu masih kecil.
Masih belum nikah.
Belum nikah. Sekarang?
Udah nih, udah punya.
Punya anak gitu.
Terus sempat nggak waktu itu sempat tinggal ibu, sempat nyari gimana ibu gitu nggak?
Kirim surat pernah.
Tapi nggak ada balasan.
Waktu mau nikah kirim surat ke ibu.
Kepolisian Brighton, Sussex, Inggris akan menyeret majikan Parinah ke pengadilan setempat dalam waktu dekat.
Menurut keterangan KBRI London, majikan Parinah akan dijerat pasal pidana perbudakan modern.
Pemerintah juga akan mengurus hak-hak Parinah selama menjadi TKI.
Baik saat di Arab Saudi maupun di Inggris.
Setelah berkumpul dengan keluarga, Parinah kini mengaku jera menjadi TKI di luar negeri.

Bisa kembali ke Indonesia setelah 18 tahun? Ya, karena sebentar-sebentar saya minta pulang, bilangnya nanti aja, nanti, nanti pasti pulang, bilang begitu. Tidak menyebutkan alasan pasti apa begitu, Bu? Ya. Sekarang ini Ibu bisa pulang.
Ke Indonesia dengan sepengetahuan majikan atau ibu ini kabur dari majikan, Bu? Ya, Dengan sepengetahuan Pak Majikan. Seperti apa prosesnya, Ibu?
Dulunya saya ngasih surat sama orang tua, terus keluarga berusaha, nggak tahu berusaha apa ya.
Nanti ada telepon sama majikan, telepon majikan lagi.
Itu berapa minggu lagi.
Datang, atau 3 minggu atau lupa. Ada polisi datang dua, langsung pas saya di depan rumah, langsung tanya sama saya.
Saya bilang iya ya. Oke, jadi dengan Ya, terus saya dimasukin mobil sama polisi itu.
Terus polisi itu masuk ke dalam rumah majikan, bicara-bicara sama majikan, saya bicara apa nggak.
Tahu saya. Saya nggak boleh ikut, nggak boleh dengerin. Langsung di mobil saya. Ya, akhirnya alhamdulillah Ibu.
Ya, Ibu udah bisa pulang sekarang. Ibu, apakah Ibu Parina ini ada niatan?
Begitu Ibu untuk menuntut secara hukum kepada majikan Ibu karena sudah mengurung Ibu dan tidak.
Menggaji Parina ya selama beberapa belas tahun. Ya. Begitu. Halo. Halo. Ya, apakah Ibu Parina ada niat untuk
Menuntut secara hukum kepada majikan Ibu di London ya, yang tidak menggaji Ibu selama beberapa belas
Tahun dan juga tidak mengizinkan ibu untuk berhubungan dengan keluarga. Sebenarnya.
Intinya Ibu mau membawa ini, menuntut majikan Ibu secara hukum tidak, Bu?
Wah, nampaknya Ya, udah polisian kan udah bilang sekarang majikan saya udah ditahan, bilang gitu sama saya. Saya serahkan.
Nggak mengurus apa.
Mau dituntut bagaimana bagaimana.
Saya sudah serahkan semuanya.
Ya Ibu, dari kami.
Bisa melihat Ibu Parina berkumpul dengan
Keluarga. Sekarang bagaimana, Ibu?
Ibu kaget ya sudah punya cucu ya?
Oh, cucunya udah besar.
Ini kali pertama kan Ibu bisa.
Bertemu dengan cucu ibu ya.
Iya, waktu saya pergi kan belum menikah.
Sekarang udah menikah semua.
Pasti senang bisa berkumpul dengan keluarga ya.
Salam kami, Ibu.
Semoga segala kegiatan Ibu selanjutnya.
Dimudahkan, tentunya bisa tetap bergabung.
Bersama dengan keluarga ya Bu ya, yang terbaik.
Terima kasih, Ibu.
Sudah bergabung di Good Morning.